Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan.
Memberlakukan pemutihan atau penghapusan.
Denda pajak kendaraan bermotor.
Dalam rangka HUT RI ke-75.
Pemutihan ini berlaku selama satu bulan.
Peluncuran program penghapusan
Sanksi administrasi pajak kendaraan bermotor.
Dilakukan di kantor Samsat Palembang 1.
Selain penghapusan denda pajak,
Bea balik nama kendaraan bermotor atau BBNKB.
Untuk kendaraan bekas juga diberlakukan pembebasan.
Sanksi pemutihan denda pajak kendaraan bermotor.
Dan BBNKB dihadiri.
Gubernur Sumatera Selatan Herman Deru.
Kapolda Sumatera Selatan Irjen Pol Eko Indra Heri.
Serta instansi terkait.
Dari Jasa Raharja dan Bank Sumsel Babel.
Seluruh unit pelaksana teknis Badan Samsat.
Yang berada di 17 kabupaten kota.
Juga mengikuti peluncuran tersebut.
Menurut Herman Deru, kebijakan pemutihan ini.
Dapat diperpanjang jika kondisi ekonomi.
Warganya masih terdampak COVID-19.
Herman Deru juga meminta.
Pada seluruh petugas pajak agar merubah.
Pola pikir dengan cara tidak menakut-nakuti.
Masyarakat, namun mempermudah.
Wajib pajak yang akan membayar pajak.
BBN kendaraan second. Di
Ini semata-mata.
Dalam kita menyikapi.
Pemulihan ekonomi Sumatera Selatan.
Kalau di nasional PEN namanya.
Kalau di kita pes.
Terangsang roda ekonomi.
Ini untuk dapat.
Perekonomian dan pendapatan asli.
Ini sambutannya sepertinya baik sekali.
Pemutihan denda pajak kendaraan bermotor.
Ini merupakan bentuk perhatian pemerintah kepada masyarakat.
Masyarakat, terutama wajib pajak.
Tentu saja menyambut gembira kebijakan tersebut.
Mereka merasa sangat terbantu.
Terutama di masa pandemi COVID-19.
Alhamdulillah kita kan nunggak 3 tahun.
Itu lagi dimasukkan, belum nyetor belum.
Harapannya apa nih Pak? Bisa diputihkan atau apa? Ya.
Terima kasihlah ada pemutihan ni.
Kita bisa agak ringan juga.
Alhamdulillah berkat adanya program dari Bapak Gubernur kita.
Bapak Haji Herman Deru, Gubernur Provinsi Sumatera Selatan.
Berkat adanya pemutihan ini tentunya akan membantu sekali masyarakat yang
Yang apalagi keadaan COVID seperti ini.
Mereka kan mungkin tentunya ketika mereka ekonominya berkurang.
Tetapi mereka itu ada semangat untuk membayar pajak.
Jadi alhamdulillah berkatnya ada pemutihan.
Dengan adanya kebijakan pemutihan denda pajak,
Diharapkan kekurangan pendapatan pajak dapat tertutupi.